Konferensi ekonomi kreatif pertama di dunia akan digelar di Indonesia.
Dengan melibatkan lebih dari 50 negara,
Bekraf bersama Kementerian Luar Negeri.
Pertemuan ini nantinya akan membahas sejumlah isu.
Di antaranya tentang regulasi, pemasaran, ekosistem ekonomi, dan pembiayaan.
WCCE akan dihadiri oleh para pemangku kepentingan ekonomi kreatif dari banyak negara.
Mulai perwakilan pemerintah, pengusaha, komunitas, ahli di bidang ekonomi kreatif,
Hingga organisasi internasional.
Dengan keterlibatan banyak pihak, diharapkan konferensi ini akan menghasilkan sejumlah masukan.
Untuk mendukung perkembangan ekonomi kreatif sebagai bagian dari perekonomian global.
Konferensi ekonomi kreatif tingkat dunia ini digelar pada 6 hingga 8 November mendatang di Bali.
Sementara itu, pemerintah Indonesia.
Terus berupaya memperkuat pengembangan sektor riil, terutama ekonomi kreatif.
Presiden Joko Widodo optimis ekonomi kreatif menjadi tulang punggung perekonomian Indonesia.
Dan menargetkan sumbangan dari sektor ekonomi kreatif tahun ini bisa mencapai 1,1 triliun rupiah.
Konferensi ekonomi kreatif pertama di dunia ini akan digelar di Indonesia.
Bagaimana latar belakang dan tujuan dari gelaran ini?
Apakah akan menambah pendapatan negara dan juga daerah?
Lalu apakah Badan Ekonomi Kreatif Bekraf Indonesia selaku penyelenggara sudah siap?
Kesiapan gelaran ekonomi kreatif dunia ini akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah bergabung bersama kami di studio Kepala Badan Ekonomi Kreatif Triawan Munaf.
Pak Triawan, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Kasih sudah diundang ke CNN Indonesia.
Pak, kita kan mau ngomong-ngomong soal konferensi ekonomi kreatif seluruh dunia ini ya.
Kita mau menyamakan dulu nih persepsi.
Yang disebut dengan ekonomi kreatif itu mencakup apa saja industri?
Oke, jadi kenapa ada kata ekonomi di sana dan ada kata kreatif ya.
Jadi tugas dari badan kami adalah.
Mengakselerasi pertumbuhan dari kontribusi keekonomian dari kreativitas.
Dan kreativitas itu harus berdasarkan budaya.
Warisan tradisi, talenta, dan itu semua gratis.
Kalau boleh bilang gratis, tidak usah memakan sumber daya alam.
Dan kita bisa bilang ini yang terbarukan.
Nah, modal ini harus kita bisa manfaatkan semaksimal mungkin.
Dengan membentuk ekosistem yang menunjang.
Pengembangan ekonomi kreatif tadi.
Apa yang ada di bawah ekonomi kreatif ini?
Tapi kalau kita sebut semua lama.
Ada enam yang utama.
Pertama fashion, ya, kuliner, dan kria.
Itu yang paling besar.
Udah jadi menjadi unggulan.
Tapi ada yang menjadi prioritas.
Film, musik, dan games.
Yang pertumbuhannya cepat sekali.
Nah, keenam subsektor ini menyumbangkan hampir 90%.
Sumbangan kita ke PDB.
Bukan 1,1.
Triliun di akhir tahun ini.
Yang kita sudah mencapai 1.000 triliun itu di akhir tahun lalu.
Ya. Nah, ini jadi potensi yang luar biasa untuk.
Kita tidak tergantung sumber daya alam yang akan ada habisnya itu.
Nah, Pak Triawan, kata Bekraf atau Badan Ekonomi Kreatif ini kan.
Baru-baru ini terdengar gaungnya.
Apakah latar belakang dari pengadaan acara ini, Pak?
Jadi sebagaimana kita ketahui, negara kita terdiri dari 17.000 pulau lebih ya.
Itu merupakan kekayaan yang luar biasa.
Jadi sangat wajar kalau kita mengambil leadership dari creative economy ini.
Kita memang sedikit terlambat dibanding negara-negara yang sebetulnya sumber daya manusianya.
Nggak lebih daripada kita.
Lalu tradisi warisan budayanya nggak lebih daripada kita.
Sekarang sudah saatnya kita mengatakan bahwa we have to be the leader.
Diakui oleh PBB melalui UNCTAD dan diminta diadakan setiap tahun di Bali.
Karena Bali mau nggak mau adalah.
Hidupnya dari ekonomi kreatif.
Kita tahu misalnya tarian kecak.
Itu ekonomi kreatif karena sebetulnya itu adalah tarian kecil Ramayana, tapi pada malam hari.
Untuk turis itu dipakai puluhan bahkan ratusan orang yang tadi paginya nelayan, pedagang, ya, tukang batu.
Untuk jadi monyet-monyetnya kan.
That's ekonomi kreatif yang bisa menyejahterakan rakyat sebanyak mungkin.
Gitu. Nah, Pak Triawan, kan tadi Anda katakan kita sedikit terlambat dibanding negara lain.
Sebenarnya negara lain, katakanlah negara-negara Asia lainnya.
Seberapa besar sih keekonomian kreatif mereka itu dibandingkan kita?
Iya, mungkin kalau untuk negara-negara ASEAN kita nomor satu deh.
Karena peran ekonomi kreatif pada PDB kita nomor 3 di dunia.
Yang pertama itu Amerika. Ya.
Industri filmnya yang sudah merajai dunia. 11%.
Di bawah kita ada Kanada, di bawah kita.
not bad sekali nih pak ya nomor tiga saya baru tahu
Nomor tiga. Dan akselerasi pertumbuhan itu luar biasa cepatnya.
Karena kita mencapai 1.000 triliun itu dengan cepat.
Tahun 2015 masih sekitar 700 triliun.
Sekarang udah 1.100 triliun akhir tahun ini.
Jadi bukan saja pertumbuhannya stabil dan lebih besar, tapi cepat gitu.
Itu harus kita apa, kalau kita bisa terus konsentrasikan effort kita ya.
Integrasikan bersama kementerian lembaga lain dan semua pelakunya.
Dan universitas ini bisa lebih cepat dan betul-betul kita tergantung.
Kehidupan kita kepada ekonomi kreatif.
Pak Triawan, tempat pelaksanaan dari konferensi ini dipilih Bali.
Tapi kan kalau dari segi sohornya begitu, Bali udah sangat terkenal.
Untuk apa sih di Bali lagi, Pak? Kenapa tidak di daerah lain yang kurang terkenal?
Sehingga kita bisa lebih mengekspos daerah-daerah lain selain Bali gitu.
Untuk sebuah konferensi besar, memang Bali yang lebih sampai saat ini ya.
Yang lebih siap gitu ya. Tapi bukan tidak mungkin tahun depan kita akan tempat lain.
Untuk pertama kali loh ini, ya mungkin juga hasilnya tidak akan sebesar yang kita harapkan.
Tidak se-impactful yang kita harapkan, tapi kita sudah establish.
Rencananya berapa tahun sekali, Pak, diadakan?
setiap tahun kalau bisa
setiap tahun kalau bisa

Karena gini, percepatan teknologi yang menunjang ekonomi kreatif ini luar biasa.
Internet of Things dan lain-lain, digital ini perkembangannya nggak bisa dikejar.
Kalau kita nggak awasi terus. Jadi setiap tahun ini kita bisa monitor, kita bisa update. Ya.
bukan hanya untuk kita tapi untuk seluruh dunia
Nah, pesertanya siapa saja Pak Triawan yang saat ini sudah confirm nih untuk hadir?
Peserta konferensi ini udah 800 sampai 1000 orang.
delapan ratus sampai seribu orang berasal dari berapa negara pak triom
Dari 50 lebih negara.
Negara. Dan.
Apa namanya, pembicara-pembicaranya juga bagus-bagus, walaupun nggak semua yang kita minta, apa namanya, bukan nggak mau, tapi waktunya ini.
Ini Pangeran Arab Saudi nih Pak Triawan yang banyak digosipkan katanya akan hadir. Apa benar ini?
Ya, gini, boleh saya terus terang, memang sebelum ada isu apa-apa gitu ya, yang saya nggak tahu itu, isu-isu politik dan lain-lain, mereka.
Dia memang sudah kami undang untuk hadir. Karena apa? Karena Saudi Arabia sekarang sedang mengalami transformasi ya menuju ekonomi kreatif, menuju dunia entertainment.
Sebagai penopang ekonomi mereka.
Dan kalau mereka sudah bergerak itu kan suka luar biasa gitu.
Sehingga kita ingin beliau berbicara langsung. Gitu.
Nah, tapi sampai saat terakhir-terakhir itu memang tidak ada kabar.
Dan saya dikatakan, disampaikan oleh duta besarnya bahwa biasanya MBS itu menyampaikan konfirmasinya 2 minggu sebelum event.
Gitu. Jadi sekarang ya.
jadi sekarang sekarang ini lagi ditunggu nih pak ya
Oh enggak saya tunggu.
Pak Triawan, ini kan baru diadakan pertama kali.
Sepertinya agak susah untuk menyusun suatu target gitu karena belum ada benchmarknya ya.
Ingin tahu aja ini targetnya sebenarnya seperti apa? Apakah memang diharapkan jumlah pesertanya sedemikian banyak atau malah melebihi?
Ya, untuk kami sudah mengadakan dua kali pre-preparatory meeting.
Ya, di Bandung dan di Jakarta. Itu antusiasme dari peserta luar negeri luar biasa.
Dan ada lima isu utama disepakati pada pre-preparatory meeting itu.
Satu dampak sosial dari ekonomi kreatif.
Itu kita mesti ukur dan kita mesti tahu.
Karena itu paling penting.
Kedua, kebijakan-kebijakan yang apakah deregulasi atau regulasi ya.
Kalau bisa ada penyamaan visi dan penyamaan pemahaman.
Ketiga, pemasaran yang terintegrasi.
Termasuk logistik dan lain-lain supaya kita juga punya kesempatan yang sama.
Sehebat-hebatnya kita kalau tidak punya ekosistem yang baik, ya nggak bisa.
Banyak negara-negara yang lain yang sebetulnya budayanya nggak lebih kaya dari kita.
Tapi karena ekosistemnya bagus, logistiknya bagus, lebih maju ekonomi kreatifnya.
Lalu yang terakhir adalah bagaimana the future of our ekonomi kreatif di dunia ini mau dibawa ke mana.
Itu 5 isu utama yang menjadi pembahasan nanti dan mudah-mudahan ada manifesto ya di Bali ini.
Nah, tantangan apa yang dihadapi Pak dalam mempersiapkan konferensi ini?
Ya tentunya kita ingin ada pembicara-pembicara yang inspiring ya, yang
Dan mereka kan nggak gampang gitu.
Apalagi mereka mendengar sama tadi.
Dikatakan bahwa ayo kita kasih pemahaman dulu gitu kan.
Nah, banyak orang yang memang sudah maju dalam satu bidangnya.
Tapi dia sebenarnya tidak sadar bahwa itu adalah ekonomi kreatif gitu.
Disangkanya hanya bidangnya saja.
Padahal ini bagian dari ekonomi kreatif.
Jadi mungkin setelah apa namanya the first Economic Creative Conference yang di Bali ini, tahun depannya akan lebih atraktif untuk mereka.
Highlightnya aja nih Pak Triawan.
Selain dari Bekraf dan Kementerian Luar Negeri, adakah pihak-pihak swasta lainnya yang terlibat?
Apakah ada artis-artis juga yang mungkin terlibat nanti?
Ya, gini.
Karena temanya inclusively creative.
Temanya inclusively creative.
Jadi kreativitas itu inklusif kalau di ekonomi kreatif.
Umur tidak masalah, race tidak masalah, agama tidak masalah ya.
Hal-hal tersebut kamu udah ada di kampung di mana dengan adanya digital tidak masalah.
Jadi inclusively creative yang kita dorong.
Dan kita tentunya akan disokong oleh badan badan di PBB.
Itu paling penting.
Karena dengan begitu kita menjadi didengarkan oleh beberapa negara lain.
Ini ada penampil-penampil booth.
Kita ada booth-booth juga supaya negara-negara itu mengintrodusir negaranya.
Ada dari Hungary, Denmark, Australia, Romania, Perancis, dari UNDP, Disney, Coca, Korea.
London Book Fair ikut juga.
IPMI dari Indonesia, Ikatan Perancang Mode Indonesia.
HDEI, apa, Desainer Interior Indonesia, BKPM, Telkomsel, Potato Head.
Karena kuliner di bawah kita kan ya.
Lalu Grab, ya, Bank BCA ada semua di situ.
Siapa yang boleh datang ke acara ini, Everybody.
Terbuka untuk umum, harus mendaftar.
Harus mendaftar dulu.
Nanti ada di sini nih. Seperti apa? Ada di sini. Gratis.
Cuman Anda mesti bayar akomodasi di Bali kan.
Akomodasi harus tanggung sendiri.
Mungkin yang banyak ditanyakan juga ada BTS nggak nih Pak?
Prediksi pendapatan negara atau justru menopang pertumbuhan daerah khususnya di kawasan Nusa Dua Bali ini.
Targetnya berapa, Pak, dari acara ini?
Ya, saya nggak, ini tidak sebesar apa IMF, World Bank ya.
Yang pada saat 38 ribu kalau nggak salah orang yang datang ya.
Ini kan nggak segitu.
Jadi ya pasti.
Empatnya lah Pak ya ini.
Dan ini juga tidak anggaran pemerintah juga minimal sekali di sini.
Karena di sini kita bukan festival.
Di sini lebih diskusi.
Ya, diskusi lebih apa namanya menyamakan hati, menyamakan pemikiran.
Jadi lebih kepada.
substansi.
Oke, nah panelis-panelisnya.
Jadi nggak ada BTS.
Oh, nggak ada BTS ya.
Pak Triawan, kalau misalnya kita mau hadir ke salah satu acara diskusi itu.
Apakah itu terbatas untuk kalangan tertentu atau justru?
Yang penting daftar open.
Dan datang.
Kan ada Orange Economy, buku yang sangat terkenal itu.
Ada Ibu Sri Mulyani juga.
Lalu ada Emmy winning filmmaker Lisa Russell.
Ada Mas Wisnutama.
Ada Mas Wisnu.
Karena dia sukses kemarin di Asian Games ya.
Pak William Tanujaya juga ada sharing ya.
Karena mereka yang datang dari luar negeri ingin tahu kan Indonesia seperti apa.
Nah, ini di antaranya. Dan
Tema garis besarnya judulnya tuh apa?
Jadi kreatif dari dalam sendiri begitu ya?
Inclusively dari semua orang bisa terlibat.

Nah, Pak Triawan, acara ini kan sudah dekat ini.
Sudah siapkah Bekraf?
Karena kami tidak kerja sendiri.
Kami co-hosting bersama Kemenlu, Kementerian Luar Negeri.
Ini Kementerian Luar Negeri perannya sangat.
dan saya sangat terima kasih kepada kemenlu
dan saya sangat terima kasih kepada ibu wartemong
Berapa besar sih Pak Triawan Bekraf itu? Kalau
Bekraf ini sekarang cuma 500 orang kurang lebih.
Kantornya cuma 3 lantai di gedung BUMN.
Tapi kami membawahi 16 subsektor.
Nah, 16 inspektor ini setiap hari aktifnya luar biasa.
Kegiatan-kegiatan kita luar biasa.
Kita juga harus memperbaiki ekosistemnya.
Tapi di lain pihak kita harus melakukan pendukungan kepada mereka.
Pameran-pameran di luar negeri yang bukan sekedar pameran.
Mentoring, ya, capacity building, pengetahuan mereka tentang akses permodalan.
Pengetahuan tentang pemasaran, pengetahuan tentang hak kekayaan intelektual.
Karena ekonomi kreatif adalah all about kekayaan.
Kerja dari Bekraf itu sangat luas sekali.
Jadi kalau kita jual kopi, kita bukan jual biji kopi ke luar negeri.
Tapi menjual produk jadi yang nilai tambahnya sudah dibuat.
Nah, itu tadi di BSD sedang diadakan trade.
Kemarin saya di sana sama presiden ya, ikut mendampingi beliau.
Saya juga kaget terus terang produk-produk Indonesia.
75 triliun nih Pak kontrak dagangnya nilainya.
Jadi kalau kita menganggap apa namanya enteng karena kita tidak melihat prosesnya.
Begitu diperlihatkan dalam pameran, kita juga pameran juga di sana Bekraf.
Jadi kalau mau lihat datang deh ke Trade Expo Indonesia di ICE.
Karena di situ kita bisa lihat reputasi, prestasi, pencapaian dari ekonomi kreatif Indonesia.
Di bidang craft, ya, kriya.
Baik, Pak Triawan Munaf, sekali lagi terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Business. Good luck.
Semoga sukses di acara conference-nya nanti.
Dan itulah tadi bincang-bincang saya dengan Triawan Munaf, Kepala Badan Ekonomi Kreatif Indonesia.